Amira itu nggak mungkin kritis.
Tapi maaf, itu kenyataan. Suster.
Kerahkan semua tenaga ahli yang ada di rumah sakit ini untuk tolong Amira, Suster.
Lakukan apa pun untuk menyelamatkan Amira.
Amira itu harus selamat.
Amira itu harus selamat, Suster.
Untuk apa kamu peduli sama anak saya, ha?
Kamu senang kan?
Suster dengar kata-kata saya.
Lakukan apa pun untuk menolong Amira.
Bilang sama semua dokter di sini.
Kenapa kalian harus merasa terancam dengan keberadaan aku?
Ibu! Ibu!
Amira, Bu. Amira? Itu suara
Mira. Eh, Aini mau ke mana? Aini!
saya ingin tidak kuat
saya ingin saya bahkan kembali selamat
Gak usah pegang-pegang tangan saya.
Gak usah kamu suruh pun.
Saya sudah mendoakan anak saya.
Hanya orang bodoh saja yang tidak mendoakan anaknya dalam keadaan seperti ini.
Udah, lebih baik kamu pulang.
Kamu bukan siapa-siapanya Amira.
Kamu tuh nggak perlu ada di sini.
Amira cukup ditunggui sama ibu kandungnya.
Yang selalu menyayangi dia.
Dan tidak akan pernah melupakan dia apa pun yang terjadi.
Untung Bapak masih di sini.
Tadi dokter mencari Bapak.
Katanya ada yang belum sempat disampaikan ke Bapak.
Biar saya di sini aja.
Aduh Pak, tolong Pak.
Kode etiknya pemeriksaan harus sudah tuntas.
Jadi sekarang Bapak ke ruangan dokter.
Biar saya di sini.
Anak saya butuh dukungan.
Tolong Pak, sebentar aja.
Nanti kalau Bapak sudah sembuh, Bapak kembali lagi ke sini.
Ini semua demi kebaikan Bapak, Pak.
Mari Pak, ikut saya.
Sebentar.
Saya mohon sama kamu.
Kasih tahu saya perkembangannya Amira.
Tolong Pak, keluar Pak.
Bagaimana keadaan Amira?
Dia baik-baik saja kan?
Suster, saya mau masuk.
Saya mau lihat langsung keadaan Amira.
Papa nggak boleh masuk.
Bapak cuma boleh tunggu di sini.
Suster, Anda nggak mengerti.
Saya tadi dengar suara pasien.
Saya mendengar suara Amira, Suster.
Saya harus masuk.
Tapi maaf, Pak.
Suster, saya harus masuk.
Saya tadi dengar suara Amira.
Saya tidak bohong, Suster.
Saya ini harus masuk.
Bapak nggak boleh masuk.
Karena pada saat ini pasien tidak bisa bersuara.
Karena keadaannya sangat kritis, Pak.
Gak mungkin, Suster.
Tapi maaf, itu kenyataan. Sebentar.
kerahkan semua tentaga alih yang ada di rumah pagi ini
Untuk tolong Amira, Suster.
Lakukan apa pun untuk menyelamatkan Amira.
Amira itu harus selamat.
Amira itu harus selamat, Suster. Cukup. Untuk apa? Untuk apa harus peduli sama anak saya?

kamu senang kan
Suster dengar kata-kata saya.
Lakukan apa pun untuk menolong Amira.
Bilang sama semua dokter di sini.
Pokoknya Amira itu harus selamat.

Peduli sama anak saya, ha?
Kamu pura-pura kan?
Kamu bersandiwara kan?
Padahal kamu senang melihat anak saya celaka seperti ini.
Ini kan semua gara-gara kamu.
Cepat sampaikan apa yang saya bilang tadi ke dokter.
Aku sudah muak dengan sandiwara kamu.
Kita semuanya sudah muak.
Yang sudah menyebabkan Amira jadi begini.
Orang ini yang sudah bikin Amira jadi celaka.
Benar kamu yang sudah mencelakai anak saya, Pak?
Kamu jahat, kamu pura-pura baik sama anak.

kamu bikin peluk
Utari.
Orang ini.
Sudah menyebabkan.
Orang ini yang sudah bikin Amira jadi celaka.
Sekarang dia mau cuci tangan.
Benar, benar kamu yang sudah mencelakai anak saya.
Benar kamu. Kamu bajingan.
Kamu jahat! Kamu jahat, kamu pura-pura baik sama anak saya.
Cepat kamu. Kamu mencium suami. Kamu mencium.
Jangan buat ribut di sini, Bu. Dan tolong jangan buat kasar di sini, Bu.
Pak, dia yang jahat, dia harus mati.
Saya nggak bersalah, Pak. Anak saya di dalam, saya nggak bersalah.
Lepasin saya! Lepasin saya! Lepasin!
Dengar ya, Bu. Kalau ibu tidak mau berhenti, saya bawa ke kantor satpam.
Baik, Pak. Sekarang kamu boleh pergi.
Untuk apa? Hah? Untuk apa kamu pura-pura baik sama saya?
Diam, Utari. Diam.
kamu ingin saat papa papa beli itu kamu akan
Lagi ke sini untuk membawa kamu.
Biar satpam panggil saya. Biar satpam tangkap saya.
Asal kamu nggak di sini, sekarang kamu pergi.
Sudah, sudah. Saya pergi.
Saya memang sudah mau pergi.
Jadi kalian berdua nggak usah usir-usir saya.
Saya nggak bisa tenang selama Amira masih seperti
Bagaimana kalau dia nggak tertolong?
Bagaimana kalau dia nggak berhasil selamat?
Dan semua ini gara-gara saya.
Kenapa saya bisa begitu bodoh?
Kenapa saya bisa-bisanya mencelakai Amira seperti ini?
Enggak, saya nggak boleh punya pikiran kayak begitu.
Amira pasti selamat.
Dia gadis yang kuat.
Dia pasti bisa lalui semua ini.
Dia pasti selamat.